Ini dia ranjaunya soto yang jadi buruan pecinta kuliner di Warung Soto Bintang, kawasan Ciledug, Tangerang, Banten.
Isinya ada tulang, ceker, sayap, sampai kepala ayam juga ada. Mantep nggak tuh?
Nah, kita sekarang mau menyantap soto ranjau, soto yang dikombinasikan antara daging, ayam, dan juga tulang-tulangan.
Nah, itu untuk kalau makan ini itu tidak bisa saya pakai sendok doang. Kita harus pakai tangan, tapi jangan lupa hand sanitizer.
Selain isian ranjau yang menggoyang lidah, soto ranjau di kedai ini juga memiliki kuah kaldu yang kental.
Kalau mau makin gurih, tambah pakai taburan koya. Yummy!
Lihat mangkok saya, besar dan penuh aneka tulang kesukaan saya.
Kuahnya segar banget, kaldu ayamnya terasa, dan yang penting ini seru banget untuk makan ini karena kita harus menyedot-nyedot di bagian dagingnya untuk menggerogoti daging yang ada di dalam.
Soto Ranjau sempat viral di media.
Sosial, jadi kalau pelanggan yang datang kesiangan, bisa-bisa kehabisan.
Satu porsinya dihargai Rp13.000.
Ya, setiap lagi mau makan ke sini aja sih, karena enak banget sotonya.
Terus juga ciri khas kan.
Beda kuahnya dari yang lain.
Kaldunya gitu kan.
Tulangannya juga enak banget.
Masih ada daging-dagingnya gitu.
Soto ranjau itu isinya terdiri dari sayur kayak kol, toge, terus soun.
Cuma bedanya kita ada di tulangannya, kita ada tulangannya ya.
Kalau soto yang ini memang nggak pakai ranjau, tapi unik juga loh.
Namanya rujak.

Bahkan sang pembuat menu ini menamakannya rujak selingkuh.
Karena perpaduan antara dua menu, rujak cingur Madura dan soto babat.
Bumbunya ada pasahan pisang klutuk yang memberi sensasi rasa sepat.
Lalu ada kacang tanah goreng dihaluskan.
Semuanya dicampur dengan petis hitam saripati udang dan petis kuning dari saripati ikan khas Madura.
Bukan Madura kalau tidak pakai petis itu.

Racikan menu unik dan cita rasa khas membuat para pelanggan rujak selingkuh di Sumenep Madura ini tak pernah melewatkan menu ini.
Seporsi soto rujak dibanderol Rp15.000.
Jadi, Anda mau cicip yang mana dulu nih?
Soto yang ada ranjaunya.
Atau perpaduan soto dan rujak yang bernama rujak selingkuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.